Nih, aku bawa sarapan buat kamu.
Sarapan bareng yuk.
Kamu harusnya jangan repot-repot.
Kamu kan harus berangkat ngajar.
Gak apa-apa, ini cuma bentar doang kok.
Lagian tadi tuh sekalian.
Cuman Neng janji jangan minggat-minggat lagi ya.
Abah teh pusing kalau Neng teh aber-aberan.
Abah teh nggak bisa jauh dari Neng ya.
Ya, Abah, Neng janji sama Abah.
Kabur-kabur lagi.
Jadi Neng teh mau ngomong.
Jadi gini, Abah.
Setelah Neng pikir-pikir.
Neng juga gak mau kalau misalkan Abah tuh.
Terus-terusan berusaha bikin Neng seneng.
Naon sih jangan jadi panjang kieu.
Intinya Neng gak keberatan kalau Abah nikah lagi.
Bener ya, Neng?
Iya, Abah, Neng serius.
Abah seneng pisan, Neng, demi apa, Neng?
Anak abang yang paling bager sedunia.
Baik hati dan tidak sombong.
Udah, Abah. Nggak usah lebay gitu.
Neng mau siap-siap sekolah dulu ya. Eh, Neng, ya udah siap-siap yang.
Cantik ya. Dadah. Isuk isuk. Mau buka, bantuin atuh urang. Jadi bos bengkel. Wahai, waladang.
Ini teh kayak yang urat malunya sudah putus sih hariwang ya.
Bah, kenapa, Bah?
Yang bikin senang tuh apa?
Saya teh sedang dapat door.
Oh, surprise. Lain, kejutan naon itu? Oh.
Saya teh dapat kejutan dari sini.
Si Neng sekarang sudah melepas saya.
Sudah mengikhlaskan saya untuk menikah dengan si teteh manis.
Ya Allah. Kok jadi innalillahi?
Saya tuh lagi happy. Harusnya alhamdulillah tuh.
Jangan, jangan.
Naon bilang eh.
Jangan sampai saya ganti Asdulai jadi Asdubil.
Asosiasi Duda Labil.
Buruan. Atau bilang jangan, atau bilang ini.
Daripada dibilang labil.
Jadi begini, Abah, kita teh kenapa bilang innalillahi?
Naon? Naon? Apa? Neng berangkat sekolah ya?
Sebentar, Neng, ada urusan yang belum selesai ini teh.
Nanti saja, Abah.
Neng mau sekolah, takut kaberangan.
Ya, kasihan si Neng.
Yaudah Neng, biar Om Dudung yang antar.
Hari ini hari spesial, biar saya yang nganter Neng ke sekolah.
Om Dudung, Wadadang sama Broding teh.
Tadi Tante Miranda.
Dia sih cuma nanya kepastian dari kita.
2 minggu lagi kontesnya bakalan mulai.
Jujur aja sih aku pesimis banget deh.
Bakal diizinin sama papi.
Aku ikut kontesnya bareng kamu.
Apa salahnya sih kalau kamu coba dulu?
Kamu bilang aja ke papi kamu.
Kalau kontes ini tuh sangat bagus.
Buat kurikulum kita.
Dan ini tuh pengalaman yang sangat berharga.
Buat kita juga.
Nah gitu dong.
Yaudah Ref, kita masuk kelas yuk.
Nih, aku bawa sarapan buat kamu.
Sarapan bareng yuk.
Kamu harusnya jangan repot-repot.
Kamu kan harus berangkat ngajar.
Ini cuma bentar doang kok.
Lagian tadi tuh.
Ya udah, aku mau makannya tapi.
Bisa sih, yuk.
Ya.
Oke, aja.
tapi ditemenin ya
bisa sih yuk
Boleh tahu nggak?
Hubungan kamu sama Chandra gimana sih?
Kok bisa putus?
Aduh, panjang banget ceritanya kalau mau dijelasin.
Mungkin emang bukan jodoh kali ya. Ya.
Tapi kan kalau udah ada hubungan.
harusnya bisa dijaga
Harusnya bisa dijaga.
Aku heran sama si Chandra itu.
Kenapa dia nggak pertahanin kamu?
Padahal kamu tuh orang yang baik.
Terus kayaknya pengertian banget.
Kalau menurut aku sih.
Chandra itu orangnya bodoh.
Mau putus sama.
Kamu.
mungkin emang mau nyedi kayak gitu

Kayaknya Devi gak suka aku ngomongin soal Chandra.
Hei, aku mau nanya lagi dong.
Kenapa harus memilih profesi jadi guru?
kenapa harus memilih profesi jadi guru

Karena aku orangnya suka berbagi ilmu sama orang lain.
Ya karena kita bukan.
tapi harus belajar dan belajar lagi
Tapi harus belajar dan belajar lagi.
Syukurlah.
Akhirnya Ray bisa nemuin juga cewek yang bisa membuka hatinya lagi.
Udah cukup lama Rey menutup hati buat cewek.
Devi bisa membuat Rey melupakan masa lalunya yang pahit.

Aku berangkat sekarang ya.
Yaudah aku anterin ya.
Gak apa-apa, gak usah. Kamu kan baru sembuh.
Jadi mendingan kamu istirahat.
Ini kamu nggak mau atau jangan.
Jangan ada yang cemburu.
Ya enggak lah.
Yaudah, yuk berangkat. Ya.
Lo ke mana aja? Kok lo pergi?
Mana? Oh my God. Aduh, sorry, sorry, sorry. Lu bikin kita semua khawatir aja sih lu pergi-pergi.
Uang yang hilang kita yang ditanyain, tau.
Sumpah, Re, lo tuh lain kali.
Tau gak sih kita juga ikutan panik gara-gara lo hilang.
Kemarin gue tuh langsung pergi.
Gue tuh lagi marah banget sama Abah.